Oke, wacana dihidupkannya GBHN kian menggelinding dan menjadi isu publik yang masih hangat dibahas.
Sebelum ada keputusan politik yang final tentang rencana ini, kita akan hadirkan diskusi mengenai penting atau tidaknya sih sebenarnya GBHN dalam format politik nasional saat ini.
Kita akan berdiskusi malam hari ini bersama Rizal Mallarangeng, Korbit Penggalangan Khusus Partai Golkar.
Terima kasih Bang Celi sudah datang. Jabatannya keren banget ya, Korbit Penerangan Khusus.
Berarti yang khusus-khusus katanya ya. Termasuk melawan juga orang-orang yang khusus.
Ini ada Andre Rosiade, Wakil Sekjen.
Istilahnya bukan melawan, berdialog.
Pemilu udah berakhir.
Iya. Pemilu udah berakhir. Nggak ada cebong.
Ada kampret, adanya apa Bang Jali?
Merah putih, oke.
Garuda Pancasila merah putih itu ada yang berbeda-beda pandangannya.
Ada yang perlu dihidupkan GBHN supaya merah putihnya tetap bisa berkibar dengan baik.
Ada juga yang merasa bahwa kalau GBHN hidup, merah putih justru terancam.
Kita akan bahas itu usai jeda.
Kami akan segera kembali.
Nah, ini penting sekali Bang Andre dan juga Bang Celi mengenai GBHN ini, bagaimana kita memandang masa depan Indonesia.
Gerindra ini karena pihak yang secara terbuka menyetujui dan mendukung adanya GBHN kembali dihidupkan kembali.
Dan dibangkitkan dari alam kubur.
Jadi gini, saya cerita sejarah sedikit. Iya.
Dpr MPR 2009 2014 membentuk namanya Badan Pengkajian.
Badan pengkajiannya sudah bekerja.
Lalu oleh badan pengkajian itu dilanjutkan untuk oleh MPR dua ribu.
Tapi 2009 ke 2014 MPR membentuk badan pengajian yang setuju haluan negara dihidupkan.
Lalu dibentuklah panitia ad hoc 1, PAH 1 dan PAH 2 oleh MPR.
Panitia ad hoc 1 itu membahas haluan negara.
Panitia Hoax 2 membahas hal-hal yang lain yang dianggap strategis.
Di ad hoc 2 itu temannya Bang Celi yang jadi ketua, Bang Rambe.
Di panitia ad hoc 1 itu namanya Bang Ahmad Basara yang tadi kita saksikan. Nah,
Yang hadir di panitia ad hoc 1 yang sudah rapat bertahun-tahun.
Menyetujui bahwa haluan negara akan kembali dihidupkan.
Termasuk Golkar di panitia ad hoc 1.
Nah, memang menurut saya ya, saya kan juga bukan anggota MPR 2000.
Ini kan agak mengagetkan.
Ternyata meskipun disetujui oleh seluruh fraksi, termasuk utusan golongan DPD RI.
Sosialisasinya belum merata ke masyarakat.
Sehingga masyarakat tidak tahu dokumen kesepakatan di panitia ad hoc.
Sehingga muncullah berbagai wacana.
Saya lihat tuh tadi tuh wartawan tadi apa pemret salah satu media itu Tempo.
Bahkan Presiden Jokowi pun terpapar hoax.
Bahwa menyebutkan bahwa kalau haluan negara ini ditetapkan.
Disahkan kembali, otomatis akan kembali pemilihan melalui MPR.
Nah, jadi saya ceritain secara lebih lengkap.
Nggak secara substansi dulu.
Langsung saja, secara substansi apa untungnya, apa bagusnya?
Jadi gini, sejarahnya harus dikasih tahu dulu. Kalau GBHN dibangkitkan lagi dari Nah,
Di panitia ad hoc 1 itu punya kesepakatan bahwa haluan negara ini akan dihidupkan lagi.
Otomatis kita akan mengamandemen Undang Undang Dasar 1945 pasal 3.
Pertama, MPR akan dikembalikan menjadi lembaga tertinggi negara.
Menang mengamandemen Undang-Undang Dasar 45.
Dan juga yang undang kedua menetapkan haluan negara.
Yang haluan negara itu yang akan disusun oleh Bappenas dan Dewan Riset Nasional.
Kebetulan bulan lalu, Bang, Undang-Undang Iptek sudah disahkan.
Jadi ada Dewan Riset Nasional.
Jadi haluan negara ini yang menyusun itu dua nanti.
Bappenas bersama Dewan Riset Nasional.
bersama parlemen juga tentunya pasti ya
Sama Dewan Riset Nasional.
Mereka yang mengusulkan ke MPR, MPR akan mengesahkan.
Pentingnya apa buat presiden untuk kesinambungan?
Untuk bangsa kita, untuk merah putih kalau kata Bang Celi tadi.
Berdasarkan informasi yang saya dapatkan, karena saya belum tahu ya.
Bahwa haluan negara ini dibutuhkan untuk memastikan bahwa.
Visi misi presiden selalu mengikuti tujuan Indonesia bernegara.
Bahwa Indonesia ini negara agraris, negara kepulauan.
Lalu kita harus mencegah radikalisme.
Lalu juga memastikan bahwa Pancasila.
Dan NKRI serta Undang-Undang Dasar 45 sebagai ruh pembangunan.
Ini dijadikan butuhnya haluan negara ini.
Kalau tanpa itu Pancasila NKRI tidak menjadi ruh bangsa kita.
Ya itu.
That's why kenapa Gerindra mendukung ya.
Itulah kesepakatan di panitia ad hoc satu.
Nah, menurut saya sebelum kita melakukan amandemen.
Memang butuh sosialisasi, itu yang saya kritis.
Tapi secara substansi Partai Gerindra mendukung ini ya.
Bukan hanya Partai Gerindra, seluruh fraksi di MPR.
Di panitia ad hoc satu termasuk Golkar menyetujui.
Saya menyampaikan hasil kesepakatan panitia ad hoc 1.
Nah, tapi mungkin yang kurang menurut saya sebagai anggota MPR baru nanti ya.
Bahwa ini butuh sosialisasi.
Supaya jangan ada ketakutan bahwa dengan merevisi undang amandemen undang-undang nomor pasal 3 itu.
Ada ketakutan bahwa MPR kembali jadi lembaga tertinggi.
Yang menyebabkan pemilihan presiden secara langsung dibatalkan.
Itu tidak ada.
Oke, langsung dijawab.
Gerindra sepakat.
Pemilihan presiden tetap secara langsung.
Oke, intinya secara substansi GBHN perlu untuk menjaga kesinambungan tadi ya, ruh tadi. Kalau tidak ada GBHN, tidak ada.
kalau tidak ada gbn tidak ada ruhnya
Ya kan kita sudah punya konstitusi.
Undang Dasar 45.
Tapi memang saya setuju Andre bahwa untuk hal sepenting ini.
Ini kan kita bicara soal salah satu pilar kenegaraan kan.
Ini kan nggak boleh dengan cara yang seolah olah tersembunyi kan.
ini sudah diambil
Diakuin bahwa masalahnya sosialisasi.
Kita belum berbicara benar.
Soal substansi saya punya pendapat berbeda.
Tetapi sebagai sebuah format pengambilan keputusan.
Apalagi menyangkut amandemen konstitusi.
Rasanya pembicaraan perlu lebih sistematis, hati hati, lebih terbuka.
Melibatkan banyak pihak.
Anda lihat ujuk-ujuk Bang Celi sampai saat ini.
Kita kan baru habis pemilu.
Kita kan baru berdebat soal Pak Jokowi juga sudah punya visi yang sudah dikatakan dengan baik.
Pak Prabowo kan juga punya visi yang dijelaskan berkali kali dalam kampanye.
Ini kan sebuah kerangka tujuan pemerintahan yang ditawarkan.
Dan yang satu menang, yang satu kalah ya.
Jabat tangan sangat bagus sekali sebagai penutupan kampanye.
Tiba-tiba muncul berita tentang.
Ini kan tanpa ada perdebatan sebelumnya, tanpa ada ini.
Seolah olah memang kita dihadapkan pada fait accompli yang besar.
Nah, karena itu berbagai pihak saya lihat dari partai politik sendiri.
Golkar kan langsung menyatakan bahwa ya memang terus terang masing masing partai ini ada.
Karena sibuk pemilu kemarin kan tidak menyangka bahwa ini kita harus hadapi isu yang sebesar ini.
Dan secepat ini prosesnya.
Karena itu hati-hati, kita coba kaji dulu, kita bicarakan dulu berbagai soalnya.
Dengan segala kebaikan tadi apa yang perlu dihati-hati, Bang Celi? Pertama begini.
Pertama begini, bahwa kita kan sudah.
Ini MPR adalah salah satu dari lembaga tinggi negara.
Bukan lagi lembaga tertinggi.
Karena itu kan punya konsekuensi panjang.
Termasuk apa yang kita sebut sebagai GBHN.
Ini kan di masa lalu dia punya peran yang instrumental di dalam ketatanegaraan.
Karena presiden dipilih oleh MPR.
Karena itu logis jika diberikan haluan oleh pemilih yang memilihnya.
Kemudian untuk menjalankan dan dipertanggungjawabkan kembali dalam satu periode tertentu.
Oleh pelaksana tugasnya, mandatarisnya.
Itu kan bangunan sistem politik yang kemarin.
Setelah reformasi kita sepakat dengan 4 amandemen mengubahnya.
Nah, ini kan sudah bagus.
Kita bisa tingkatkan ini dengan berbagai macam cara.
Bukan dengan kembali ke GBHN.
Karena ini kan kalau Andre bicara sejarah.
Saya juga malah bisa kasih sejarah yang lebih panjang lagi.
Asal usul adanya sebuah instrumen yang disebut GBHN.
Jadi kan setelah Bung Karno bubarkan parlemen.
Ini kan konsep lama.
Tentang ya waktu itu memang hampir nggak ada pilihan kan.
Karena beberapa tahun nggak berdebat, nggak selesai-selesai.
Ada pembangunan semesta berencana.
Bahkan kalau kita baca tulisan yang sangat bagus menjelaskan ini adalah tulisan Pak Ginanjar Kartasasmita.
Itu beliau pelaku berkali-kali merumuskan GBHN.
Di zaman beliau.
Nah, salah satu.
Kalau ini saya tarik lebih panjang sedikit sebelum sampai ke Pak Ginanjar.
Jadi kenapa ada konsep GBHN?
Dulu pembangunan semesta berencana.
Dulu beberapa tokoh intelektual seperti Pak Sujatmoko.
Bahkan terlibat dalam konstruksi konseptual tentang pembangunan berencana ke depan segala macam.
Kalau kita tarik sejarahnya lebih jauh.
Pembangunan semesta berencana itu asal usulnya dari Uni Soviet.
Waktu itu menggantikan Lenin.
Kemudian oleh Stalin diubah dalam sebuah rencana pembangunan 5 tahun berencana ke depan.
Nah, ini kan.
Itu ala Soviet, Bang Celi.
Jangan lupa pada tahun-tahun itu Uni Soviet yang nggak berhasil.
Jangan lupa Sputnik tahun 50-an kan dianggap Uni Soviet mengalahkan Amerika Serikat dalam perkembangan kemajuan teknologi.
Uni Soviet dari negara agraris terbelakang menjadi negara industri.
Karena itu negara-negara yang baru merdeka.
Seperti India, Nehru.
Nehru sangat kagum dengan pola pembangunan Uni Soviet waktu itu.
Pola pembangunan berencana.
Kemudian diadopsi di Indonesia.
Di berbagai negara berkembang, cara berpikir tentang pembangunan jangka panjang semacam itu diadopsi.
Di berbagai, bukan cuma Indonesia.
Pola pembangunan berencana itu kan bukan cuma Indonesia.
Nah, pada saat kita keluar dari demokrasi, kan kita sempat demokrasi tahun 55 tapi nggak selesai-selesai.
Karena ada pemberontakan daerah, ada perdebatan parlemen yang nggak selesai selesai soal dasar negara kan.
Masuk ke era demokrasi bukan demokrasi.
Ke era Bung Karno, jadilah itu pembangunan sebagai bagian dari instrumen.
Karena itu sebenarnya GBHN nya nggak terlalu penting.
Tetapi dia adalah sebuah konstruksi, bagian dari sebuah konstruksi besar sistem otoritarian.
Sampai ke zaman Orde Baru pun kan sama.
Konstruksi ini kan dipakai cuma ganti orang.
Tetapi sistem otoritarianismenya sama, pelaku pelakunya berganti.
Nah, di sini menariknya.
Kalau kita baca Pak Ginanjar sebagai salah satu pelaku dalam merumuskan itu.
Beliau mengatakan bahwa sebelum sidang umum itu panjang, 6 bulan sebelumnya para pelaku ekonomi inti ini rapat.
Merumuskan apa bagusnya GBHN nantinya dengan konsultasi dengan Pak Harto.
Tapi kita juga tahu bahwa sebenarnya pembangunan di bawah Pak Harto tidak pernah mengikuti benar apa itu GBHN sebenarnya.
GBHN adalah rumusan dari mereka yang sudah merumuskan sebelumnya bersama Pak Harto apa yang harus dilakukan.
Jadi ini adalah semacam tools of legitimation.
Itu kan seperti itu.
Karena kita tahu Bappenas itu ada Pak Wijoyo.
Di luar Bappenas kan macam-macam tokoh yang merumuskan konsepsi pembangunannya.
Nah, mereka-mereka inilah 6 bulan sebelum sidang umum merumuskan bareng-bareng.
Konsepsi itu cocok nggak dengan
Nah, kalau sekarang ini kan saya katakan bahwa ini tools of legitimation sebelumnya.
Kalau sekarang dia menjadi anakronisme kalau kita masukkan lagi.
Karena dari segi perencanaan visi pembangunan jangka pendek dan jangka menengah ke depan kan.
Kita sudah ada Andre yang dipilih oleh rakyat di parlemen.
Oke, dengan segala macam konsep.
Masing-masing partai kan menawarkan konsep.
Ada presiden yang langsung terpilih bersama wakilnya juga menawarkan konsep.
Semua ini tidak boleh keluar dari kerangka Undang-Undang Dasar 45.
Ini kan nggak boleh keluar dari NKRI, Pancasila kan nggak usah pakai GBHN.
Itu sudah konstitusi.
Begitu melanggar konstitusi, presiden bisa diimpeach atau orang-orang partai bisa mendapat konsekuensinya.
Kalau mau kerangka lebih praktis, kita punya serangkaian undang-undang sektoral.
Kalau mau moneter nggak bisa macam-macam.
Kalau mau ini mau itu, masing-masing sektor ini sudah ada undang-undangnya.
Jadi kerangka continuity-nya kan di situ, bukan orang.
Kerangka continuity-nya adalah ada konstitusi.
Ada serangkaian undang-undang yang mengatur berbagai.
Sektor.
Kan dalam hal itulah ruang gerak presiden jangan ditambah lagi dengan ini kurang ini kurang ini kurang ini.
Ini membatasi ruang gerak presiden terpilih yang mendapatkan mandat dari rakyat.
Misalnya Pak Jokowi kan berpidato dengan baik menutup kampanyenya setelah berjabat tangan dengan Pak Prabowo.
Saya mau diteruskan, meneruskan infrastruktur.
Saya mau pendidikan.
Saya mau reformasi birokrasi, deregulasi peraturan yang mengikat diri kita sendiri.
Saya mau membuka lapangan kerja seluas-luasnya.
Ini kan tujuan yang sangat bagus.
Nah, ruang geraknya harus kita berikan yang memadai supaya dia bisa mencapainya dalam 5 tahun.
Kalau ditambahin lagi segala macam beban ini GBHN ini.
Kita kan sudah punya undang-undang.
Kita sudah punya undang-undang dasar yang menjamin continuity dari segi kelembagaan dan semangatnya.
Jadi kepada teman teman, saya mengerti intensi teman teman yang pro GBHN.
Niat mereka bagus juga kok, ingin menjamin ini, menjamin itu.
Tapi barangkali ada salah paham di sini soal apa yang kita perlukan sekarang.
Apakah kita perlukan sekarang efektivitas implementasi kebijakan dari seorang presiden?
Dan dikontrol dan dibantu oleh teman teman di parlemen.
Atau kita perlu tambahan peraturan besar?
Perlu atau tidak perlunya kita akan bahas juga di segmen berikutnya.
kami akan segera kembali
Oke, Bang Celi tadi sudah menjelaskan bahwa sebenarnya ini intinya adalah ini cocok untuk otoritarianisme.
Kemudian ini mewariskan apa yang dilakukan oleh Soviet sampai memberikan baju yang kesempitan kepada presiden yang diberikan mandat legitimasi oleh rakyat.
Baru diumumkan 16 Agustus.
Kita semua termasuk saya calon anggota MPR yang akan dilantik 1 Oktober besok juga baru tahu.
Rencana ini di 16 Agustus.
Tapi saya sebagai kader partai tentu harus menyampaikan informasi yang saya dapatkan dari fraksi bahwa semuanya sudah sepakat.
Nah, saya ingin sampaikan memang beda nih antara GBHN zaman Orde Baru dengan haluan negara yang akan disusun nanti.
Haluan negara yang akan disusun nanti bukan ekonomi ansih.
Yang lebih besar.
Semesta itu bahasanya Bang.
Dulu asal usulnya pembangunan semesta berencana.
Lebih luas.
Jadi ada unsur ideologi.
Soal bagaimana mencegah radikalisme, bukan hanya soal ekonomi.
Itu satu ya.
Itu perbedaan antara.
Zaman Pak Harto hanya ekonomi ansih pembangunan ya.
Yang kedua adalah.
Kalau dulu itu disusun oleh tim yang berkoordinasi dengan Pak Harto.
Nah, nanti ini yang menyusun itu adalah.
Bappenas bersama Dewan Riset Nasional.
Dewan Riset Nasional itu adalah tokoh-tokoh, para ahli, scholars yang dikumpulkan.
Ada ahli agama, ahli ekonomi, ahli segalanya.
Kumpul nanti bergabung dalam Dewan Riset Nasional bersama Bappenas menyusun.
Nanti usulannya dikirimkan ke MPR.
MPR baru menetapkan.
Tapi memang ini perlu sosialisasi.
Jadi kita memang harus lihat nih wujud kesepakatan panitia.
Nanti tentu di sidang MPR.
Ke depan di Oktober tentu kita akan bahas itu.
Tapi bagaimana dengan analogi tadi Bang Celi?
Ini memberikan baju yang terlalu sempit untuk presiden terpilih.
Karena presiden yang terpilih dipilih karena visinya cocok dengan rakyat pada zaman.
Ini kan bisa nggak nyambung Jaka Sembung bawa golok.
Jadi ini harus kita lihat dulu.
Kita belum tahu nih wujudnya.
Ini kan baru pidato.
Sidang MPR kemarin kan.
Nanti saya.
Ahmad Basara mengatakan sudah rapi semua.
Panitia ad hoc sudah terjadi.
Kita memang mendengar itu.
Gerindra setuju sekali katanya.
Semuanya setuju di panitia ad hoc.
Makanya nanti menurut saya.
Cuma dagingnya mereka belum lihat.
Makanya nanti saya rasa ini harus dibuka.
Jadi barang ini harus dibawa di atas meja, dibuka.
Sampaikan ke publik.
Ini loh kesepakatan panitia ad hoc satu.
Kan ketakutan yang saya tangkap tadi Bang Celi.
Kalau saya lihat para pengamat.
Kalau Bang Celi kan lebih komprehensif.
Tapi kalau kita lihat para pakar hukum konstitusi.
Bahkan Pak Jokowi sendiri.
Ketakutannya bahwa ada kemunduran terhadap demokrasi.
Bahwa ada nanti dengan ditetapkan di amandemen Undang Undang Nomor 3.
Pasal 3 UUD 45 ini.
Bahwa MPR lembaga tertinggi.
Otomatis pemilihan presiden kembali ke MPR.
Jadi Bang Celi.
Ini kan kita ada pasal 37.
Itu membatasi bahwa setiap amandemen itu harus sesuai dengan usulan awal.
Jadi usulan awal itu.
Oleh MPR ini.
Hanya mengamandemen satu pasal.
Pasalnya hanya pasal 3.
Mungkin nggak ada penumpang gelap dan penumpang terang dalam keran.
37.
Itu sudah mengunci.
Jadi amandemen itu hanya bisa dilakukan.
Sesuai dengan usulan.
Yang disepakati bersama.
Tadi yang Bang Celi katakan.
Misalnya memberikan baju kesempitan.
Hal hal yang tidak relevan.
Makanya ini yang kita bahas bersama.
Jadi ini nggak usah kita bahas.
kalau nanduk nanduk nggak usah sekalian dong
Ini masalah bangsa banyak.
Terus terang, saya juga kaget ya.
BPJS mau naik.
Listrik mau naik.
Ibu kota mau pindah.
Duit negara cekak.
Banyak lah PR bangsa ini.
Kalau masalah bangsa masih banyak.
Kenapa kemudian parlemen sibuk mengurusi GBHN?
Bahkan sudah sampai mogol katanya.
Semua fraksi setuju.
Nanti ketika awal sidang baru akan ditetapkan.
Saya belum bersidang.
Nanti saya cek.
Gerindra menjadi salah satu yang mendukung.
Saya kira Andre fair bahwa dia.
Dia sendiri kan belum lihat daging.
Jadi apa sebenarnya yang ditawarin?
Kita lihat dulu. Tapi memang satu hal.
Ini kan tukar pikiran. Siap, Bang.
Kalau kita menjadikan MPR sebagai lembaga tertinggi lagi.
Apa pun mau attachment nanti kewajiban dan tugas-tugasnya.
Kalau dia menjadi lembaga tertinggi lagi.
Itu konsekuensi logis dari GBHN di Makanya.
Dia dulu lembaga tertinggi.
Karena dia yang memilih presiden.
presiden dibawa dia
Presiden itu mandataris MPR.
Jadi dia lembaga tertinggi wajar.
Nah, kalau sekarang presidennya sudah dipilih langsung.
Jangan lupa loh.
Mandat Pak Jokowi dari seluruh Indonesia ini satu orang memilih.
Namanya Pak Jokowi dengan wakilnya.
Kalau yang MPR kan terdiri dari 575 anggota DPR dan 136 anggota DPD.
Nah, artinya mandat seluruh lembaga ini sama dengan satu orang.
Presiden yang sama-sama dipilih langsung oleh masyarakat.
Jadi nggak bisa MPR mengatakan dia itu lebih tinggi.
Karena tertinggi kan berarti lebih tinggi dibanding yang lain.
Sementara paradigma barunya konstitusi ini adalah bahwa tidak lagi yang tertinggi.
Karena ini dua body yang sama-sama dipilih langsung.
Mungkin nggak Bang dengan adanya GBHN tetap untuk menjaga kesinambungan dan roh itu?
MPR tidak jadi lembaga.
Kan ini kan kecemasan yang barangkali kita bisa berdiskusi.
Apakah ada dasarnya kecemasan?
Kalau tanpa GBHN kita nggak berkesinambungan.
Ini kan tergantung apa yang kita maksud dengan berkesinambungan.
Kalau kita tetap Pancasila, NKRI, kan sudah konstitusi.
Pembukaan konstitusi kan nggak bisa diapain.
Yang bisa kan di batang tubuhnya itu.
Itu kita lahir sebagai negara dengan itu.
Nggak ada yang boleh mengubahnya.
Nah, karena itu kekhawatiran bahwa kita akan keluar dari Pancasila, karena itu perlu GBHN.
Nggak nyambung dari segi konsep. Nah.
Sementara kalau kita GBHN, kita menambah komplikasi.
Betul Andre, banyak sekali persoalan sekarang yang kita harus bicarakan secara praktikal.
Jangan lagi kembali ke konsep konsep haluan.
Misalnya kalau dikasih oleh MPR ada garis garis besar haluan.
Kalau dulu pada saat mandataris MPR, presiden wajib.
Bahkan dia berpidato setiap 5 tahun mempertanggungjawabkan.
Apakah dia sudah bisa menjalankan?
Itu kan logisnya.
Karena itu penting.
Lah kalau sekarang ada GBHN, terus hubungannya dengan presiden apa?
Apakah bagaimana ini?
apakah setiap lima tahun harus menjalankan
Harus mempertanggungjawabkan lagi pelaksanaan GBHN.
Sementara mandatnya bukan dari MPR.
Mandatnya langsung dari rakyat.
Presiden mempertanggungjawabkannya kepada rakyat.
Sesuai dengan aturan aturan konstitusi.
Kalau melanggar konstitusi maka ada impeachment.
Itu kan sudah bangunan ketatanegaraan kita yang baru. Karena
Dan tidak logis.
GBHN muncul tanpa menempatkan MPR sebagai lembaga tertinggi lagi.
Kalau gitu ya sama dengan kesepakatan mereka aja gitu loh.
Maksud saya begini.
Kepada teman teman yang di MPR nanti pada dilantik 1 Oktober.
Bang Andre juga ada di sana.
Ini kan kalau semua hal harus kita bahas dengan bergelora.
Baik perlu atau tidak perlu kan sayang energi kebangsaan kita.
Kita butuh dari Andre kan bagaimana.
Ayo kita mau BPJS ini jangka panjang, hati-hati loh.
Semua negara kaya mengalami problem masalah asuransi kesehatan.
Mau Amerika, Inggris, Jerman, semuanya.
Ini kita belum kaya.
Kita sudah punya problem.
Dari awal kita harus tata ini.
Karena ini akan sekarang kan masih 80 triliun, 100 triliun.
Nggak terasa akan 200 triliun, 500 triliun.
Nah, karena itu kita butuh energi teman-teman.
Baik yang pro atau against Pak Jokowi kemarin dalam pemilu untuk berbicara mencari solusi.
Kalau ini kita tidak perhatikan, ini bahaya.
Nah, kalau energi kita habis berbicara soal GBN yang menurut saya misplaced.
tapi kalau kepinterannya itu
Tapi kalau kepintarannya nanti berdebat sama teman-teman kita soal GBHN.
Masalahnya Bang Celi adalah kita akan dengarkan setelah break.
Saya takut di impeachment oleh produser saya di atas.
Kita harus break dulu.
Tapi kita akan dengarkan lagi apa penuturan dari Wakil Ketua MPR Ahmad Basarah yang mengatakan bahwa ini sudah amanat sidang umum MPR.
Sidang MPR yang nggak bisa lagi seorang Andre nanti anggota baru misalnya mereview lagi atau seorang Celi pimpinan Partai Golkar menarik dukungan lagi.
Kita akan bahas itu saja.
Kami akan segera kembali.
Oke, banyak apa persoalan yang lebih penting kalau kata.
Bahkan kata Bang Andre, fraksinya secara tegas mendukung GBHN.
Tapi kemudian ada amanat yang lebih penting katanya.
Umum MPR atau sidang MPR yang mengamalkan ini harus cepat dan berkesinambungan.
Kita dengarkan lagi pernyataan Ahmad Basarah.
Wacana haluan negara ini boleh dikatakan sudah merupakan kesepakatan bukan hanya lembaga MPR, tapi lembaga-lembaga negara lainnya termasuk Presiden.
Dari aspek MPR, dapat saya katakan bahwa kesepakatan pentingnya menghadirkan kembali haluan negara.
Dalam sistem perencanaan pembangunan.
Nasional itu sudah disepakati dua periode lembaga MPR.
Yang saya maksudkan dua periode lembaga MPR adalah MPR periode 2009-2014 sudah menyepakati pentingnya negara Republik Indonesia ini.
Dalam hal perencanaan dan pelaksanaan pembangunan nasional memiliki kembali apa yang namanya haluan negara.
Atau meminjam istilah di zaman Presiden Soeharto dulu namanya garis-garis besar dari haluan negara.
Di zaman Presiden Soekarno namanya Pembangunan Nasional Semesta Berencana.
Nah, TUS itu, saudara-saudara sekalian, ditetapkan dalam sidang paripurna MPR, Bang Akbar.
Artinya sudah merupakan instansi rapat tertinggi MPR, namanya sidang paripurna MPR.
Terus 4 tahun 2014 merekomendasikan pada MPR periode 2014-2019 agar mereformulasi sistem ketatanegaraan Indonesia.
Khususnya dalam hal pembangunan nasional.

Karena sidang paripurna itu adalah instansi tertinggi.
Maka dengan demikian seluruh fraksi-fraksi di MPR telah menyepakati pentingnya haluan negara itu dihadirkan.
Karena sudah ditetapkan di sidang paripurna.
Sidang paripurna menyepakati kepentingan untuk menghadirkan GBHN adalah kepentingan bersama, bahkan presiden yang tadi yang kata.
Kita nggak dengar alasannya apa. Ini kan formal.
Formal persidangan segala macam.
Panjang sekali memang kita memotongnya susah.
Ya, pertanyaan buat Andre.
Andre tidak termasuk di situ sebagai satu anggota MPR baru nanti kan tergantung mereka lah mau seperti apa.
Tapi kan dari tadi kita mendengarkan penjelasan formalistik.
Isinya apa, substance-nya apa, kenapa diperlukan GBHN itu kan nggak pernah dijelaskan kan.
Padahal buat kita sebelum masalah persidangan segala macam, kita bicara dulu apa sih barang ini, konsepnya apa, perlunya apa.
Ini kan kalau.
Memang disepakati dalam diskusi yang cukup bermutu itu oke, kan kita bisa dengar apa ininya.
Tapi kan sayangnya para perumus GBHN baru ini kan tidak pernah mengajak diskusi yang baik.
Bang Celi, kalau tadi Anda mengatakan ini.
Sebentar, saya mau menanggapi Bang Celi.
Nanti Bang, setelah saya duduk jadi anggota DPR, MPR, saya akan sampaikan usulan apa.
Agar kesepakatan panitia ad hoc 1 dibawa di diskusi publik, semua orang bisa tahu.
Tapi itu mengikat nggak?
Bang Andre, tadi kan ini dari satu periode parlemen ke periode yang lainnya ditetapkan dalam sidang paripurna yang mengikat.
Ini mengikat Anda juga.
Tentu itu.
nah tidak fraksi anda
Itu tentu mengikat, tapi kan yang tidak bisa dirubah itu Al-Quran dan Sunnah.
Undang-Undang Dasar 45 aja empat kali kita amandemen, apalagi hanya keputusan MPR.
Mengikat tapi tidak absolut.
Jadi gini, tergantung kesepakatan MPR lagi nanti.
Jadi secara pribadi, Anda setuju dan akan terus meneruskan ini?
Kalau saya berpikir objektif saja. Ini sudah ada kesepakatan, tapi rakyat ada pro dan kontra.
Kita buka saja kesepakatan itu. Isi panitia ad hoc itu apa?
Kita bawa ke diskusi publik, kita uji secara publik biar masyarakat ahli menilai.
Kalau memang layak kita teruskan.
Terus terang, saya sepakat dengan Bang Celi, energi bangsa ini di depan mata, Bang, dampak ekonomi global, PHK di depan mata, Bang.
Membayangkan saja Pak Jokowi membangun infrastruktur di mana-mana.
Tadi pabrik semen rugi gitu.
Semen Padang.
Masuk tuh barang ya kan.
Di kampung saya Semen Padang itu dari lima pabrik.
Hanya satu pabrik yang jalan.
Satu poin yang bagus.
Kalau nggak salah Pak Jokowi juga baru rapat kan.
Bagaimana mengantisipasi kemungkinan resesi global.
Karena ini kan ada perang dagang Amerika Cina, ada perang teknologi.
Gbhn bisa mengantisipasi itu nggak Bang Celi untuk bisa menjaga kesinambungan, membawa.
Kalau GBHN yang sebuah rencana pembangunan yang dibicarakan terlalu banyak orang.
Kan kita juga kemungkinan tahu hasilnya seperti apa sih kata-kata normatif yang nanti malah membatasi gerak Pak Jokowi, Bung Andre dalam mengantisipasi zaman yang berubah cepat.
Perkembangan ekonomi digital, bagaimana kemungkinan China dan Amerika ini kan.
Ini kan besar sekali, kita butuh energi untuk membahasnya dengan baik.
Masalah bagaimana infrastruktur dilanjutkan, bagaimana pendidikan kita mau lebih bagus lagi.
Nggak bisa dengan haluan-haluan negara yang besar.
Belum tentu juga Bappenas dan Dewan Riset itu menelurkan dokumen yang juga masuk akal dan bagus.
Bisa aja dokumennya nanti ternyata, aduh, segini aja kita udah ribut 3 bulan. Segini.
Ini contoh selain tadi BPJS.
Ini kita mendengar Menteri ESDM baru menerbitkan peraturan menteri untuk melarang ekspor ore nikel.
Padahal pengusaha nasional sudah lagi membangun smelter.
Itu kalau itu di stop.
Triliun pengusaha.
Harusnya hal-hal itu yang menurut Anda didengar oleh PDI Perjuangan, oleh Gerindra di parlemen sehingga.
Termasuk Pak Jokowi mendengar itu juga. Jangan.
Jangan sibuk menyalahkan partai, presiden sebagai eksekutif juga bagi.
Kita kembali ke GBHN lah karena partai Anda setuju, Anda mungkin tidak setuju dengan partai Anda, itu urusan.
Dengan partai Anda, Anda berjuang di.
Tapi secara resmi partai Anda mendukung ide ini. Yang paling penting itu ya.
Yang saya mau tanya, dengan konsekuensi misalnya nanti GBHN disepakati bersama untuk terus.
Golkar nggak setuju, PKB juga secara terbuka tidak setuju.
PD Perjuangan dan Gerindra ingin mendrive ini menjadi sebuah haluan negara baru.
Konsekuensi politik tata negaranya MPR otomatis akan menjadi lembaga tertinggi lagi apa enggak?
Jadi begini, kita tidak usah berandai-andai.
Nanti MPR baru.
Kita harus berandai, kita harus ajak masyarakat berandai-andai.
Sederhana saja.
Ini, jadi gini Bud, MPR.
Sebentar lagi berakhir, anggota MPR itu mayoritas ada di luar negeri sekarang.
Lagi keliling kunjungan-kunjungan.
Jadi nggak ada yang sidang-sidang MPR ini.
Jadi menurut saya ya, sudahlah tunggu saja MPR baru bersidang.
Nanti kita lihat urgen nggak untuk dilaksanakan.
Atau tidak. Menurut Anda urgent apa enggak?
Tadi bagus kok Andre bilang bahwa coba ditawarkan lagi.
Itu dikaji bareng-bareng, dibicarakan.
Jadi dibuka secara.
Sehingga tidak ada kecurigaan.
Ini kan kecurigaannya ada.
Orang kecurigaan bahwa ini modus operandi.
MPR dijadikan lembaga tertinggi negara.
Nanti waktu yang pas pemilihan presiden dikembalikan kepada MPR.
Ini kan kecurigaannya.
Dan bisa kebayang nggak?
Kan kita udah sibuk nih berdebat tentang garis-garis besar haluan negara.
Ternyata tujuannya hanya jangka pendek itu.
Terus kita lihat dokumennya yang praktis kan.
Apa yang disebut dengan haluan-haluan negara.
Ternyata segitu aja.
Segitu aja udah setengah mati kita berdebat.
Normatif-normatif ya nggak jelas juga tentang pembangunan.
Menarik usulan ketua DPR dari Partai Golkar.
Bahwa ada kemungkinan juga dengan reformat baru ini.
Pemilihan presiden akan dikembalikan ke MPR misalnya.
Apakah sudah siap, boleh ditampilkan nggak?
Sebelum ditampilkan saya akan sampaikan.
Sikap Partai Gerindra jelas.
Partai Gerindra hanya mendukung pemilihan presiden secara langsung.
Itu sikap Partai Gerindra.
Golkar juga begitu?
Gerindra mendukung pemilihan presiden secara langsung.
Kembali ke MPR berarti kita mundur ke zaman batu.
Itu salaman dulu.
Tapi apa bagaimana dengan ini? Ini.
Ini kader partai Anda yang sekarang jadi ketua DPR mengatakan bahwa.
Ini saingan kubunya Bang Presiden kembali dipilih MPR.
Karena dengan konstelasi mahalnya politik sekarang.
Ini mungkin jadi konsekuensi logis ketika keran amandemen itu dibuka.
Mungkin hal ini.
Kader, salah satu kader.
Tapi kan tidak mewakili institusi.
Beliau wakorbid, saya korbid.
Oh, tinggian Bang Celi ya Bang Celi.
Dari segi struktur fungsional.
Nah, ini kan saya nggak tahu.
Kalau itu sih tanya beliau.
Kan beliau berbicara sebagai pribadi ya boleh saja.
Tetapi sebagai institusi Golkar akan setia.
Karena Golkar sekarang kan juga terikat oleh perkembangan internal kita.
Kita sekarang Golkar reformasi.
Di dalam ADART Golkar ada lembaran yang menyatu dengan ADRT.
Yaitu disebut dengan paradigma baru Golkar.
Setiap kader Golkar yang mau keluar dari paradigma baru ini kan melanggar konstitusi partai. Kita
Kita lahir bersama reformasi.
Kan dulu zaman Pak Harto, Orde Baru kita pelaku utama.
Tetapi kita menerima keniscayaan reformasi dan kita berubah bersamanya.
Alhamdulillah sampai sekarang Partai Golkar tetap eksis.
Tetap menjadi salah satu pelaku papan atas dalam kepartian Indonesia.
Dan kita jaga semangatnya.
Bang Celi terakhir dan Bang Andre terakhir.
Kalau kita bicara mengenai GBHN misalnya ini.
Untuk menutup diskusi kita malam hari ini.
Jika tadi segala kebaikan, kebagusan yang banyak dinarasikan oleh para pendukung GBHN gitu.
Apa dampak paling jelek yang bagi demokrasi, bagi konstitusi, bagi peradaban politik kita ke depan?
Kalau GBHN ini memang secara politik nanti disepakati oleh parlemen.
Tadi seperti kata Hendrik.
Kalau kita mengimplementasikan terlalu serius dengan konsep awal tentang GBHN.
Kita mundur ke belakang.
Ternyata hanya.
Cuma sebagai dokumen aja.
Artinya kita sudah repot-repot berdebat, berbicara, membuat komite segala macam.
Rencana kerja garis garis besar haluan negara.
Ternyata cuma segitu aja.
Sebuah koleksi dari petunjuk petunjuk normatif yang juga buat baik pemerintahan maupun di DPR nya juga.
Lah terus mau diapain ya, cuma kerangka-kerangka normatif.
Sementara energinya
Energi sudah terlalu banyak.
Banyak soal yang kita harus bicarakan secara praktis.
Bagaimana salah satu tadi dikatakan BPJS, infrastruktur pendidikan.
Ini kan memakan energi kita.
Bang Andre, 30 detik terakhir dari Anda.
Anda akan mendapatkan mandat baru sebagai anggota parlemen dengan kesinambungan ini.
Pesan politik dari partai Anda yang secara tegas mendukung GBHN.
Apa yang mungkin akan terjadi dalam peta ke depan?
Ya, pertama saya akan mengusulkan.
Kesepakatan panitia ad hoc 1 ini dibawa ke publik.
Diuji di publik, disosialisasikan.
Sehingga kita tahu ini wujudnya seperti apa.
Sehingga tidak ada lagi kecurigaan.
Tidak ada lagi apa namanya misinterpretasi.
Yang kedua, saya akan bekerja keras memastikan bahwa yang seperti Bang Celi, bahwa ada hal-hal yang lebih penting dari sebatas konsep ya.
Rakyat sekarang kelaparan, pengangguran di depan mata, harga sembako naik gitu loh.
Listrik pun mau naik sekarang.
Jadi masalah juga durasi kita juga semakin naik, semakin tipis.
Jadi kita akan lihat bagaimana proses politiknya ke depan.
Terima kasih Bang Celi atas pelajaran.
Sejarah politiknya Bang Andre, selamat bertugas dalam beberapa hari ke depan.
Kita akan lihat apakah Anda akan betul-betul mengawal GBHN atau justru ikut ke gerbongnya.
Yang pasti insya Allah akan jadi macan DPR.
Oke. Kami akan segera kembali usai jeda berikut ini, tetap di Layar Demokrasi.